Ih, warga ngeri amat. Terus saya mesti gimana tuh Bu Messi?
Aduh, Bu Ranti, Bu Ranti gak bisa ke sini.
Iya, saya ke situ sekarang ya, Bu Messi ya. Saya sekarang ke situ ya, tunggu ya.
Ya udah, Bu Ranti ke sini ya. Cepet nih, jangan pakai lama. Oke, oke. Hoba. Dah.
Aduh, Pak Chandra di demo warga. Gimana nih? Pak Chandra kasihan banget.
Aduh, Rafa, Ali, Mami mau ke rumahnya Pak Chandra ya sekarang. Nanti kalian cari Hansipers, terus bilang sama Hansipers.
Waduh.
Seadanya dulu atuh, Pak.
Goreng-gorengan kayak nggak ada.
Sabar atuh.
Kopi sih ya lumayan juga lah.
Eh, Bel, Bella, ayah kamu Pak RT kapan pulangnya?
Bentar lagi kok, Pak.
Oh, jadi ayah kamu belum pulang, Bel?
Kalau kayak gitu gimana tuh, Pak? Belum lengkap dong kita, Pak.
Ya udah Bel, makasih ya Bel ya.
Bu, beli gula dong, Bu.
Bu, beli dong.
Coba panggil lewat belakang aja, Bel.
Kalinya ibunya di belakang.
Yuk.
pak rt kemana ya pak
Tahu nih, wah.
Ibu warung mana sih?
Bangun, Bu.
Bangun, Bu.
Bel.
Mama.
Apa sih, Pril?
Ini bangunin ibu warung dulu.
Ntar kita gak bisa beli gula.
Kabur aja yuk, Bel.
Ada apaan, Bel?
Ibu warungnya pingsan.
Ada hantu buaya.
Misi, Pak.
Kabur.
Mami nggak mau jalan di rumah.
Punten mami teh sok garatel ieu sukuna. Lah lah lah, eh eh eh eh eh, Bella, Bella, eh April, Bella, April, Bella. Ini April.
Malem-malem. Pasti lagi olahraga.
Ikutan dong. Stop! Ini bukan olahraga.
Dikejar sama
Hah? Manusia buaya.
Iya, manusia buayanya ada di warung.
Mi, ayo Mi, kita pulang aja Mi, aku takut.
Aduh, Rafa, kita jangan pulang.
Kasian atuh nanti kalau misalnya.
Ibu warungnya kenapa-napa nggak ada yang nolongin. Ayo.
Ayo Rafa, gak usah takut, ada Mami.
Hei anak-anak, buruan.
Aduh, Bu, bangun, Bu.
Aduh, Bu, bangun atuh, Bu.
Jangan gogoleran di sini, Bu.
Ya, Bu, bangun.
Ibu melek, Bu melek, sadar, Bu, sadar.
Ibu tenang, Ibu. Ibu tenang.
Ibu tenang, Bu.
Mana makhluk itu, Bu?
Ibu tenang ya, Bu, ya.
Udah gak ada makhluk apa-apa di sini.
Kenapa tidurnya di sini?
Di kamar atau kalau mau tidur mah.
Ibu teh kenapa?
Begini ceritanya, Bu.
Gak sabaran amat sih.
Setelah kejadian itu.
Saya tidak tahu apa-apa, Bu.
Kenapa kok hantu buayanya jadi nyerang ibu?
Saya nggak tahu, Bu.
Jangan-jangan Dewi punya salah sama buaya itu.
Makanya dia nyerang ibu.
Ngomongnya jangan terlalu jujur.
Gak boleh gitu.
Hantu buaya itu menyerang saya.
Kalian membantai kami.
Kami akan balas.
Ah, masa sih Bu hantu buaya bisa ngomong gitu ke ibu?
Kayaknya hantu manusia buaya itu dendam deh sama ibu.
Hah? Kelihatannya begitu.

Baru sekali beli tas dari Pak Chandra.
Tas dari kulit buaya.
Bisa jadi, Bu Ranti.
Hantu buaya itu marah.
Kulit teman-temannya dijadikan tas.
Ah, si ibu mah ngaco aja.
Itu mah emang udah kodratnya buaya.
Tuh boleh kalau dipiara terus dijadiin tas kulit, dompet kulit, sabuk.
Zaman sekarang. Rafali.
Sarapannya dihabisin ya.
Bu Messi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Hei, Ibu Ranti, Ibu Ranti, Ibu Ranti, Ibu Ranti.
Bu Messi, ari Bu Messi teh kunaon pagi-pagi udah panik gitu.
Tenang Bu Messi, tarik napas.
Semburin lagi dari mulut, tarik lagi.
Ya, keluarin dari belakang.
Hei, Ibu Ranti, gimana nggak panik? Ini saya lagi ketakutan.
Saya itu di depan rumahnya Pak Chandra.
Banyak warga, warga pada demo.
Jadi Pak Chandra di demo warga gitu ceritanya.
Hah? Pak Chandra di demo warga?
Emangnya kenapa aku di demo warga? Coba ditanya.
Hih, gimana kita tahu? Kita juga ada di depan rumahnya.
Nggak tahu, ini juga mau nyari tahu.
Ya ditanya atuh, kepo sedikit.
Hah, tuh, tuh, tuh, lihat gak tuh? Lihat gak?
Denger gak? Denger gak?
Mas Chandra, keluar.
pak chandra keluar
Mas Chandra, keluar. Keluar.
Eh.
Tuh, ya kan?
Para warga itu pada aduh kayaknya mau nerekam, mau makan, mau ngapain gitu loh.
Ngeri ya, ngeri kenapa-napa Pak Chandranya gitu loh.
Ih, warga ngeri amat.
Terus saya mesti gimana tuh, Bu Messi?
Aduh, Bu Ranti, Bu Ranti gak bisa ke sini.
Iya, saya ke situ sekarang ya, Bu Messi ya.
Saya sekarang ke situ ya, tunggu ya.
Ya udah, Bu Ranti ke sini ya.
Cepet jangan pakai lama. Oke, oke.
Ya. Aduh, Pak Chandra di demo warga. Gimana nih? Pak Chandra kasihan banget.
Aduh, Rafa, Ali, Mami mau ke rumahnya Pak Chandra ya sekarang.
Nanti kalian cari Hansipers, terus bilang sama Hansipers suruh ke rumah Pak Chandra sekarang juga.
Keluarnya tuh ke sana.
Iya, aku mau ke situ.
Iya, Mami ke sana dulu ya.
Habisin makannya.
Aduh, bapak-bapak, ibu-ibu, aduh, tolong dong jangan kayak begitu.
Hei, nggak boleh barbar kayak begini dong.
Gak boleh main hakim sendiri.
Ingat ya, kita itu warga yang baik.
Jadi harus ngomong secara baik-baik kan bisa.
Dari tadi itu Pak Chandra kita panggilin nggak keluar-keluar sampai.
Nih suara kita.
Iya nggak ibu-ibu, bapak-bapak?
Iya, betul, betul, betul, Pak, betul, Pak.
Chandra, ya kan?
Eh, dengerin baik-baik.
Makanya manggilnya jangan kayak orang barbar, teriak-teriakan kayak orang hutan.
Manggilnya yang lembut.
Pak Chandra gitu.
Nanti pasti Pak Chandranya keluar kok.
Eh, itu kan Bu Messi.
Kalau manggil Pak Chandra, Pak Chandra, Pak Chandra, Pak Chandra.
Kalau kita nggak bisa, Pak Chandra, Pak Chandra, Pak Chandra.
Itu ya kayak berdua.
Aduh, ya keles kalau dipanggil orangnya keluar.
Kalau ada di dalam, kalau nggak ada, mau apa?